Video yang memperlihatkan seorang perempuan menjadi imam sholat bagi sejumlah laki-laki ini viral di media sosial.
Belakangan diketahui video itu dibuat oleh Padepokan Sendang Sejagat yang ada di Kabupaten Langkat, Sumatera Utara.
Pada Minggu 2 Juli, MUI Sumut mengutus tim ke Kabupaten Langkat untuk mendalami viralnya video sholat yang diimami oleh seorang wanita di pondok pesantren.
Senin siang, Ketua MUI Sumut Maratua Simanjuntak mengatakan pihak pengurus Padepokan Sendang Sejagat telah melakukan klarifikasi dan memohon maaf kepada seluruh umat Islam atas kejadian itu.
Pesantren Kafiyah ya. Sampai hari ini, saat ini, kami belum bisa memberikan komentar yang pasti tentang keberadaannya.
Kebetulan pimpinannya lagi menunaikan ibadah haji.